Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Turki.
Aktivis hak asasi manusia melakukan aksi protes di kota Istanbul.
Meminta Tiongkok menutup kamp tahanan yang menahan sekitar 1 juta suku Uyghurs.
Pada hari Selasa waktu setempat.
Demonstrasi itu bertepatan dengan Dewan Hak Asasi Manusia PBB.
Yang tengah melakukan penyelidikan pada catatan Tiongkok.
Terkait pada perlakuan terhadap kaum minoritas.
Terutama kaum Uighurs dan Tibet.
Tiongkok diberitakan telah menampik semua tuduhan.
Terkait dengan perlakuan buruk tersebut.
Kita ke Norwegia, anggota Organisasi Keamanan dan Kerjasama Eropa.
Atau OSCE, termasuk dengan Rusia dan Belarus.
Berkunjung ke Norwegia untuk melihat latihan gabungan NATO.
Pada Senin waktu setempat.
Sebanyak 50.000 tentara, 250 pesawat udara, dan 10.000 tank.
Dan kendaraan darat lainnya.
Melakukan pelatihan di bawah suhu sangat dingin.
Di Norwegia pada pelatihan yang dinamakan Trident Juncture 18.
Latihan gabungan tersebut diikuti oleh pasukan militer.
Dari 31 negara anggota NATO.
Yang dilakukan sepanjang Laut Baltik hingga Islandia.
Berikutnya kita ke Inggris.
10.000 obor dinyalakan di Tower of London.
Untuk memperingati para korban yang tewas dalam Perang Dunia Pertama.
Pada hari Selasa waktu setempat.
Inaugurasi dengan pembacaan puisi Last Post.
Terdengar dari salah satu sudut menara.
Dalam acara yang diberi tajuk Beyond the Deepening Shadow ini.
Akan berlangsung selama 8 hari nanti.
Setiap malamnya menara akan diterangi oleh obor yang dinyalakan oleh para relawan.
Yang merupakan anggota keluarga.
Yang memiliki hubungan dengan tragedi Perang Dunia Pertama.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih, sampai jumpa.